Mantan pemain bulu tangkis Indonesia Liliana Natsir kembali bertanding.
Tapi kali ini Liliana bertanding melawan Kepala Subdinas Penerangan Umum Angkatan Udara.
Pertandingannya pun digelar di dalam pesawat Hercules.
Yang sedang mengudara di ketinggian 17.000 kaki.
Pertandingan ini digelar saat Liliana Natsir atau Butet mendapat kesempatan terbang.
Naik pesawat C-130 Hercules milik TNI Angkatan Udara.
Joy Flight with Butet ini diadakan pada hari kedua gelaran Angkasa Expo 2019 Sabtu pagi.
Joy Flight berlangsung selama sekitar 1 jam.
Usai Joy Flight, Butet berterima kasih atas kesempatan terbang yang diberikan.
Saya udah pernah sebelumnya pernah naik Hercules.
Tapi itu dari Manado ke Surabaya.
Kali ini perbedaannya adalah bermain bulu tangkis di atas pesawat.
Dan itu mungkin pengalaman seumur hidup belum pernah nih.
Dan tadi excited banget dan luar biasa untuk apa namanya antusiasnya.
Terus saya mau dalam kesempatan ini saya pengen ngucapin terima kasih kepada keluarga besar TNI AU.
Yang sudah memberikan kesempatan pada saya hari ini.
Mungkin kesempatan nggak akan datang dua kali. Mungkin.
Liliana juga mengunggah video saat ia mengikuti Joy Flight di Instastory-nya.
Liliana juga berterima kasih karena mendapat miniatur pesawat Hercules.
Dan jaket bertuliskan namanya.